Koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di Bandara Halim Perdana Kusuma sudah tersambung dengan kita sekarang.
Oke, Silvano, selamat pagi. Apakah warga negara Indonesia yang menjadi sandera sudah tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma saat ini?
Beberapa saat yang lalu pesawat yang membawa 4 sandera warga negara Indonesia telah tiba di sini.
Ini pesawat baru saja tiba dan sedang dalam proses untuk penurunan dan penyambutan.
Ini langsung disambut dengan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Di sini saya sudah melihat dari sini ada dua mobil dari Kementerian Luar Negeri yang nantinya akan membawa keempat sandera ini menuju ke Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto.
Sementara satu kendaraan lagi sudah disiapkan dari RSPAD juga.
Ini juga digunakan.
Hanya untuk keadaan darurat jika nantinya keempat sandera ini mengalami kelelahan atau keletihan.
Mereka sejak dibebaskan sejak hari Rabu lalu dan sampai saat ini sudah tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Di sini kita bisa lihat dari TNI Angkatan Darat, TNI Angkatan Udara menyambut bersama dengan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Ini bisa dibilang detik-detik yang sangat mengharukan bagi keempat sandera yang telah dibebaskan hari ini.
Mereka bersalaman dengan Menteri Luar Negeri saat ini.
Kita bisa lihat dalam mata telanjang kita, mereka dalam keadaan sehat semua.
Ekspresi kegembiraan mereka telah pulang ke tanah air.
Mereka adalah Muhammad Arianto Misran sebagai master pertama di dalam kapal dan juga Loren sebagai first officer dan Dede Irfan Hilmi.
Serta yang keempat adalah Samsir sebagai ABK.
Kita bisa lihat inilah momen di mana Menteri Luar Negeri sebentar lagi akan memberikan konferensi pers sebentar lagi bersama dengan keempat sandera asal Indonesia yang kini telah dibebaskan.
Kita coba dengar pembicaraan dari Menteri Luar Negeri sebentar.
Teman-teman wartawan yang saya hormati, sekali lagi kita patut
Bersyukur mengucapkan alhamdulillah bahwa pada hari ini.
Empat saudara kita, warga negara Indonesia.
Pagi hari ini mendarat dengan selamat di Jakarta.
Pelepasan ini sekali lagi merupakan suatu hasil dari kerjasama bersama.
Hasil dari sebuah kerjasama bersama yang saya ingin ulangi lagi.
Dan setelah ini keempat saudara-saudara kita akan dibawa ke rumah sakit pusat.
Gatot Subroto untuk menjalani sekali lagi pemeriksaan kesehatan.
Apabila semuanya dipastikan dalam kondisi sehat, maka pada sore hari ini juga.
Pemerintah yang dalam hal ini diwakili oleh Kementerian Luar Negeri.
Akan menyerahkan empat warga negara Indonesia ini pada keluarga masing-masing.
Dan keluarga mendapatkan yang lengkap mengenai ketibaan keempat saudara-saudara kita ini. Dan mudah-mudahan apabila berjalan dengan lancar, keempat saudara kita akan segera dapat bertemu dengan keluarga. Sekali lagi, kita ingin mengucapkan terima kasih atas semua kerjasama semua pihak, tentunya termasuk dari TNI.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi baru saja memberikan pernyataan bahwa setelah ini.
Keempat sandera yang telah dibebaskan ini akan langsung melakukan.
Pemeriksaan kesehatan di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto.
Pemeriksaan ini juga dilakukan secara fisik dan juga psikis karena.
Mereka mengalami proses yang cukup panjang saat di sana.

karena hitungannya dua bulan
Di sini dan dalam prosesnya juga mereka melalui perjalanan panjang.
Sejak hari Rabu lalu ketika pertama kali diserahkan dan kemudian pada akhirnya.
Melalui perjalanan dengan kapal dari kapal Angkatan Laut Filipina.
Dan kemudian pada akhirnya diterima oleh KRI dan pada akhirnya diterbangkan.
Melalui heli ke Tarakan dan pada akhirnya mereka lalu diterbangkan.
Ke Lanud Halim Perdana Kusuma hingga saat ini.
Sementara jika kita lihat tadi Menteri Luar Negeri berbicara bahwa jika memungkinkan.
Kondisi kesehatan mereka memungkinkan, berarti sore ini serah terima dengan keluarga.
Akan dilangsungkan di Gedung Pancasila Kementerian Luar Negeri.
Dan jika kita runut peristiwa terhadap penculikan atau penyanderaan 4 ABK.
Atau empat warga negara Indonesia ini sebenarnya ada beberapa pertentangan.
Atau perselisihan pendapat. Yang pertama, Menteri Pertahanan sebelumnya.
Menyebutkan tidak ada uang jaminan yang diberikan dari pemerintah ke.
Pada kelompok Abu Sayyaf dan yang kedua di beberapa media Filipina.
Di sini disebutkan dalam statement dari Kepala Polisi Kota Jolo, Junpikar Sitin.
Bahwa ada uang tebusan yang diberikan sebesar 50 juta peso.
Ini pun juga pada akhirnya melalui statement dari Front Pembebasan Nasional Bangsamoro.
Yang juga menjadi bagian dalam proses negosiasi pembebasan empat sandera ini.
Juga menegaskan bahwa mereka menyebutkan bahwa ada uang jaminan yang diberikan.
Sebesar 50 juta peso atau sekitar 17 atau maksud saya 14,3 miliar rupiah.
Tetapi hal ini masih diperdebatkan oleh beberapa pihak termasuk pemerintah di Indonesia.
Walaupun belum ada statement resmi dari Menteri Luar Negeri hingga saat ini.
Tetapi kepulangan 4 warga negara Indonesia.
Yang sempat disandra di Filipina selama 2 bulan ini juga merupakan kabar yang cukup mengembirakan.
Terutama ketika saya lihat sendiri mereka datang beberapa saat lalu dalam keadaan sehat.
Ini pun menandakan bahwa satu kabar yang menggembirakan ini termasuk bukan buat empat keluarga saja.
Keluarga dari 4 ABK saja, tetapi ini juga kabar yang mengembirakan bagi bangsa Indonesia.
Termasuk keberhasilan dari proses perundingan di.
Yogyakarta beberapa waktu lalu terhadap tiga negara, Indonesia, Malaysia, dan juga Filipina, bahwa salah satunya akan ada patroli bersama yang akan dihadirkan di perbatasan antara Filipina, Indonesia, dan Malaysia. Ini juga salah satu bentuk kerjasama pada akhirnya berkat satu insiden penculikan.
Terhadap 4 warga negara Indonesia dan sebelumnya 10 warga negara Indonesia yang sudah dibebaskan sampai sekarang. Total 14 warga negara Indonesia.
Hingga saat ini telah dibebaskan. Kembali ke studio. Baik, Silvano Hajid, terima kasih melaporkan langsung dari Bandara Halim Perdana Kusuma. Kami juga ada yang ingin kami tanyakan sepertinya, apakah sore ini akan ada keluarga yang langsung datang ke Rumah Sakit Gatot Subroto?
Untuk mendampingi pemeriksaan nanti atau menunggu di rumah dan mereka akan datang para mantan sandera ini dan langsung disambut dengan keluarga?
Jika kita lihat runut informasi yang diberikan oleh pihak Kementerian Luar Negeri bahwa sebenarnya.
Kementerian Luar Negeri juga sudah memberikan informasi kepada keluarga para sandera ini untuk langsung datang serah terima keluarga dan terhadap 4 sandera yang telah dibebaskan ini.
Di Kementerian Luar Negeri, yakni di Gedung Pancasila ini pun setelah proses pemeriksaan kesehatan selesai.
Proses pemeriksaan kesehatan ini pun yang saya sebutkan sebelumnya terbagi menjadi dua, psikis dan juga proses pemeriksaan fisik. Dan
Jika kita merunut kembali kepada proses kesehatan 10 ABK yang sempat dibebaskan.
Beberapa waktu lalu, berarti prosesnya juga butuh waktu berjam-jam untuk diperiksa, apalagi juga mereka butuh istirahat.
Kemungkinan jika waktunya cepat, sore ini mereka bisa bertemu dengan keluarganya masing-masing.
Ya, Vano, apakah akan ada press conference lagi setelah ini untuk menjelaskan bagaimana kronologis pembebasan dari keempat ABK tersebut?
Sampai saat ini belum ada konferensi pers yang akan dilaksanakan oleh pihak Kementerian Luar Negeri.
Kita masih menunggu proses selanjutnya, yakni akan ada serah terima dari Bandara Halim Perdana Kusuma menuju ke Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto.
Dan kemudian setelah proses pemeriksaan ini selesai, konferensi pers selanjutnya akan digelar di Kementerian Luar Negeri.
Tentunya ini akan terjadi sore nanti jika diperkirakan.
Sore nanti akan ada proses serah terima antara empat sandera ABK yang telah dibebaskan ini terhadap bersama dengan keluarganya.
Baik, Vano, apakah tadi dari pihak perusahaan ada yang hadir turut menyambut di sana selain Menteri Luar Negeri Ibu Retno Marsudi?
Dalam penyambutan 4 sandera yang telah dibebaskan ini, satu-satunya pihak yang paling bertanggung jawab dan menyambut mereka adalah Kementerian Luar Negeri tentunya. Dan
Kedua adalah TNI Angkatan Darat, TNI Angkatan Laut, dan juga TNI Angkatan Udara yang kemudian tadi juga mendampingi Menteri Luar Negeri di sini.
Sementara untuk pihak perusahaan sampai saat ini belum ada perwakilannya untuk datang ke Lanud Halim Perdana Kusuma.
Tetapi pada dasarnya mereka juga baru boleh menemui keempat sandera ini setelah nanti ada serah terima dengan keluarga.
Dan sampai saat ini secara protokoler yang boleh menyambut keempat
ABK ini adalah Menteri Luar Negeri.
Balik studio.